Good Morning mengikuti terus perkembangan dari pembunuhan satu keluarga di Bekasi, Jawa Barat ya.
Yang terakhir, penyidik Polres Metro Bekasi Kota dan Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Menangkap orang yang diduga menjadi pembunuh satu keluarga di Pondok Melati, Bekasi, Jawa Barat tersebut.
Terduga masih memiliki ikatan keluarga dengan korban.
Ia ditangkap di Garut, Jawa Barat saat akan mendaki gunung.
Ya, sementara itu empat jenazah korban pembunuhan ini telah dimakamkan di Samosir, Sumatera Utara.
Suasana haru menyelimuti keluarga dan kerabat yang mengantarkan jenazah empat anggota keluarga di Perum Nainggolan.
Di pemakaman Desa Pasauran 1, Kecamatan Pangururan, Kabupaten Samosir.
Keempatnya yang merupakan ayah, ibu, dan dua anak menjadi korban pembunuhan di Bekasi, Jawa Barat.
Sementara itu, polisi telah menangkap HS, terduga pelaku pembunuhan tersebut.
HS ditangkap di kaki Gunung Guntur.
Guntur, Garut, Jawa Barat saat akan mendaki gunung.
Dari tangan HS yang masih memiliki ikatan keluarga dengan korban tersebut.
Ditemukan kunci mobil yang diduga milik korban.
Di sana dia berada di suatu rumah atau saung di sana.
Akhirnya kita mendapatkan yang bersangkutan ada di sana.
Katanya akan mendaki gunung.
Setelah kita lakukan penggeledahan di tasnya, kita menemukan kunci mobil.
Akhirnya yang bersangkutan kita bawa ke.
Jakarta. Kalau Jakarta kan integrasi.
Sebelum menangkap HS, polisi telah lebih dulu menemukan mobil korban.
Yang terparkir di halaman kos-kosan HS di kawasan Cikarang, Jawa Barat.
Mobil tersebut berhasil ditemukan setelah pemilik kontrakan melaporkan.
Ada mobil korban di rumah kontrakan miliknya.